Gampang banget sih nangkepnya. Ini nggak ada perlawanan banget.
Kamu ngapain bawa-bawa ular ke sini? Rumah ini kan lagi sering diserang sama siluman ular.
Ini bukan siluman kok. Orang ular beneran. Kak, kasihan katanya hampir kelindes.
Di rumah ini hanya boleh ada satu ular saja. Aku nggak mau tahu. Sekarang juga buang ular.
Enggak. Buang nggak? Apaan sih, Kak? Buang sekarang. Enggak ada. Suka-suka aku mau aku apain.
Ini ada apa sih ribut-ribut? Kak, ini loh Kak, aku mau miara ular ini, kasihan tadi hampir kelindes.
Eh, Kak Dewi nggak bolehin. Enggak, Kak Rama. Maksud aku.

Di rumah ini. Karena kan Karama tahu sendiri, aku baru diserang sama siluman ular. Iya, Rin. Kakak setuju sama Dewi.
Di rumah ini tidak boleh ada ular lagi. Ya, jangan gitu dong, Kak. Erin, sekarang buang. Kak, kasihan ularnya lagi.
Nih, lihat deh. Tuh. Tuh, nggak apa-apa, baik kok ularnya ya.
Udah sini, sini, sini. Ini biar kakak simpen di kamar. Biar kakak bisa pantau.
Lala, sekarang kamu joget.
sekarang kamu ora
Sekarang kamu lompat.
Wah, hebat banget. Kalau kalian masih

Di sini supaya Lala semangat.
Kamila, kita dapat uang banyak.
Mata berat banget ya.
Kenapa kalian semua pada tidur?
Lah abang sih.
Niup sulingnya kemesraan.
Jadi kita molor dah.
Kalau begini caranya bisa berabe nih.
Bisa warga kampung Buduk terancam.
Iya. Bener Pak RW.
Daripada kita tidur di sini.
Mendingan kita pulang aja ya.
Ngapain tidur di kebun?
Lo mau kalau kampung buduk warganya dilahap sama ular?
Kalau lu yang dilahap nggak apa-apa.
Nggak ada yang sedih, nggak ada yang nangisin.
Kok bener sih?
Gimana sih lo?
Tuh, kan baru diomongin.
Tuh, siluman udah di belakang.
Siluman.
Gimana?
Tenang, tenang, tenang.
Lah kita mau ramai-ramai mau tawuran.
Warga kampung Buduk udah separohnya.
Maju. Lah, Pak RW dulu. Iya, Ah, gimana sih?
Masa komandan duluan?
Jangan lari ya.
Jagain ya. Hei, hei.
Ini nggak ada perlawanan banget.
Hebat Misteri.
Ini mah orang bener.
Orang gila yang ditangkep.
Ya, udah lewein. Ya.
Ya tuh kan.
Banyak kutunya kan?
Ini sih gila laki dia kali itu.
Akhirnya gue menang.
Run.
Eh, Mama. Akhirnya Mama pulang juga ya. Akhirnya Mama ada di sebelah kamu lagi.
Tapi Mama masih bingung deh.
Kenapa siluman ular yang pakai tutup itu tuh bodoh banget?
Kok bisa sih dia lepasin mama?
Masalahnya Sinta, siluman ular itu, aku usir dari rumah ini.
Karena aku sayang sama mama supaya mama bisa sampai di rumah ini dan kita ketemu lagi, Ma.
Jadi siluman ular itu si Sinta udah kamu.
Udah aku out, Ma.
Masalahnya gini, Ma.
Sinta itu terlalu lemah ya.
Jadi aku kayak gimana ya, kayak nggak ada tantangan gitu buat aku.
Jadi ya udah, lebih baik dia aku lepasin gitu aja.
Sekarang aku akan cari musuh aku siapa lagi yang berani dekat sama aku.
Ros, kamu ini betul-betul asli anak mama.
Karena kelakuan kamu sama mama persis.
Kamu ke sini mau ketemu aku atau putri kamu itu?
Ya ketemu kamu mah.